Presiden Joko Widodo menanggapi rencana amandemen UUD 1945.
Presiden juga menanggapi mengenai isu penambahan masa jabatan presiden selama 3 periode.
Menurutnya pihak yang menyebar isu tersebut hanyalah orang-orang yang ingin mencari muka saja.
Hal itu disampaikan Presiden saat berbincang dengan wartawan Istana Kepresidenan di Jakarta pada Senin pekan lalu.
Presiden berpendapat wacana amandemen UUD 1945 kini malah memperlebar isu yang berkembang di masyarakat.
Presiden dipilih 3 periode itu ada tiga menurut saya. Satu, ingin menampar muka saya, ya. Yang kedua, ingin cari muka, padahal saya sudah punya muka. Yang ketiga, ingin menjerumuskan. Itu aja. Dan sejalan dengan apa yang disebutkan oleh
Presiden Joko Widodo, Wakil Presiden Maruf Amin menilai rencana perubahan masa jabatan presiden menjadi 3 periode adalah usulan yang berlebihan.
Maruf menyebutkan usulan ini tidak sesuai dengan semangat reformasi dan hanya akan menimbulkan polemik.
Ma'ruf menegaskan bahwa usulan untuk mengamandemen UUD 1945 sebaiknya hanya fokus kepada mengaktifkan kembali garis besar haluan negara atau GBHN.
Dan tidak melebar kepada kebijakan lainnya seperti penambahan masa jabatan presiden serta pemilihan presiden secara langsung atau tidak langsung.
Ma'ruf pun menyebut ataupun menyambut baik usulan mengaktifkan GBHN untuk dibahas dan disepakati di legislatif.
Ada upaya-upaya lain, ya tentu aturan soal amandemen terbatas kan memang sudah ada, silahkan dibahas. Amandemen terbatas itu tentang GBHN itu dianggap itu disepakati oleh seluruh rakyat bahwa itu penting dan itu akan lebih baik.
Ya tentu itu menjadi, saya kira boleh saja dibahas.
Cuman kalau sudah melebar ke mana-mana, nah, untuk jabatan 3 periode itu ya, saya sepakatlah dengan Presiden.
Saya kira itu berlebihan lah menurut saya, itu mengundang polemik baru ya.
Ya, malam ini kami akan hadirkan ulasan politik sepekan yang menarik perhatian.
Kami mulai dari wacana amandemen 1945 yang kembali menuai sorotan setelah Presiden menyatakan.
Penolakan amandemen dan juga wacana masa jabatan presiden 3 periode.
Benarkah rencana amandemen UUD 1945 ini menjadi bola liar yang melebar ke mana-mana?
Bagaimana kita membaca sikap Presiden?
Kita akan bahas topik tersebut dan nanti kita akan bahas juga topik-topik yang lain di segmen berikutnya.
Tapi kita akan mulai dari soal amandemen terlebih dahulu yang memang cukup ramai diperbincangkan.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani.
Selamat malam, Bang Rey.
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang.
Dan ada Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik dan juga marketing.
Politik dari UGM. Selamat malam, Mas Nyarwi. Malam.
Saya mungkin mulai dari Mas Nyarwi terlebih dahulu.
Tadi kita sudah melihat bersama sebetulnya ya, Bang Rey dan juga Mas Nyarwi, pernyataan Presiden tadi.
Dari perspektif komunikasi politik dulu.
Nah, ini Mas Nyarwi bagaimana?
Apakah yang disampaikan presiden itu adalah bentuk ketegasan, perlawanan, atau apa sebetulnya?
Untuk ukuran Pak Jokowi itu udah agak keras belum sih, Mas Nyarwi?
Ya begini, kalau kita membahas dari aspek normatif, apa yang konten ya, content communication.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi itu ketegasan.
Artinya ketegasan bahwa beliau menolak secara tegas.
Ada perpanjangan ya kan masa periode presiden maupun beberapa opsi opsi yang dikaitkan dengan perubahan pemilu presiden.
Misalnya tidak langsung, saya walaupun kita belum melihat itu secara langsung eksplisit.
Tapi pada konteks tiga periode itu secara tegas.
Tetapi kalau kita lihat communication stylenya itu bukan sekedar ketegasan sikap.
Tetapi juga saya melihat ada rasa apa ya.
Agak geram atau gimana ya.
Kenapa? Karena isu itu justru merugikan presiden sebetulnya.
Iya, karena seakan akan kan kemudian tadi kan yang kalimat terakhir itu kuncinya.
Ada yang mencari muka, ya kan? Ada yang menampar muka bahasanya.
Seperti itu. Dua poin itu yang saya kira menunjukkan kegeraman bahwa usulan ini sepertinya tidak pantas disampaikan.
Pak Jokowi kan kita kenal sebagai tokoh presiden yang dipilih langsung oleh rakyat kan.
Dan ini seakan akan kan kemudian kalau presiden diam, seakan akan bisa setuju kan.
Nah, karena itu presiden.
Kan bahwa ini bahwa keinginan presiden.
Ya, seakan-akan begitu.
Padahal tadi publik perlu tahu presiden ini mau apa enggak.
Nah, di situ kemudian bukan sekedar sikap ketegasan yang saya lihat, tapi juga ada penolakan tadi bahasa Bung Reinhard ya.
Usulan usulan ini tidak pas untuk melihat kondisi kita hari ini bahwa kita demokrasi sudah berjalan gitu.
Tadi kan disampaikan daripada kita ribut soal itu ya fokus ke tekanan eksternal.
Message ini menurut Anda untuk siapa, Mas Nyarwi?
Tentu untuk partai politika atau untuk orang-orang yang kemudian sedang melakukan wacana semakin liar dari amandemen UUD.
Ya, ada dua ya. Kita bisa fokus ke aktornya gitu.
Dan kita tahu kan kemarin, dan ini kan seiring dengan kemarin kan perkembangan Munas Golkar kan.
Tentu kita tahu siapa yang mengusulkan presiden tiga periode kan gitu misalnya.
Nah, tetapi ini sebenarnya juga bukan hanya ke aktor person politisi.
Tetapi juga menunjukkan respon presiden terhadap beberapa sikap sikap pimpinan partai menurut saya.
Yang terkait dengan wacana masa jabatan presiden seperti itu.
Dan tidak hanya partai, saya lihat juga sorry, ada beberapa ormas juga kan yang juga punya sikap terkait itu.
Tapi mungkin tidak pada jabatan, tetapi pada pemilihan ya, pemilihan presiden.
Seperti PBNU misalnya mengusulkan kan tidak ada pemilu langsung presiden, tetapi pemilu yang dilakukan melalui MPR.
Kembali lagi ke Sebelum. Ya, seperti itu.
Nah, ini saya kira positioning presiden juga membantu kita, publik, dan juga saya kira akan.
akhirnya akan berbicara ya
Saya kira juga akan mengaruhi.
Karena presiden dalam sistem politik kita, presidential government system itu kan sangat sentral ya, powernya.
Bahkan di Undang Undang Dasar kita menempatkan kuasa presiden luar biasa kan di situ.
Sikap presiden menurut saya juga akan mengaruhi sikap sikap elit elit partai politik juga.
Dan partai secara institusi nanti ke depan pada periode berikutnya, termasuk tahun tahun mendatang saya kira.
Apakah memang konsekuensi ya dari ketika wacana amandemen ini keluar, ini seperti kotak Pandora?
Jadinya ke mana-mana, melebar ke mana-mana isunya. Apakah itu
Implikasinya atau seperti apa sih Anda melihat soal ini?
Karena memang pusatnya itu di GBHN menurut saya.
Kalau GBHN nya dipatenkan dalam bentuk amandemen itu, ya yang diusulkan itu jadi relevan.
Jadi misalnya kalau GBHN-nya dirubah, sekarang pakai paket GBHN gitu.
Jadi misalnya pemilihan tidak melalui langsung gitu ya. Mungkin presidennya dirubah bukan dua periode tiga periode, itu bisa satu paket.
Satu paket yang koheren, satu paket yang logik.
Nah, yang.
Nggak logik itu kan kalau seperti sekarang, pemilihan presiden dua kali gitu loh kira kira kan.
Kemudian tidak ada pertanggung jawaban presiden terhadap MPR misalnya.
Nah, itu apa istilahnya itu.
Tiba-tiba orang mengatakan pemilihannya tiga kali nggak logik gitu loh kira-kira.
Atau pemilihannya melalui MPR gitu loh kira kira.
Padahal nggak ada GBHN-nya kan kira-kira gitu.
Tapi kalau ada GBHN, presiden dipilih oleh MPR, itu logik semua.
Karena kan yang buat GBHN itu oleh MPR.
Nah, dan atas dasar GBHN inilah presiden menerima mandat.
Yang tentu saja dengan sendirinya mandat itu datang dari MPR kan.
Nah, pemberi mandat lah yang punya kewenangan untuk memilih siapa yang akan diberikan mandat.
Kan kira kira gitu loh.
Nah, itu logik tuh.
Makanya saya sendiri pernyataan Pak Jokowi itu menurut saya masih saya tanggapi sebagai pernyataan biasa kalau saya.
Meskipun tentu kelihatan ekspresinya kelihatan sedikit tadi misalnya agak jengkel.
Macam macam.
Saya bacanya sih sekarang itu.
Nah, artinya karena beberapa peristiwa yang dipercontohkan oleh Pak Jokowi kepada kita.
Beliau bisa cukup marah pada satu hal, tapi besoknya berubah juga.
Gitu kira-kira tuh.
Jadi mungkin ini soal timing ya.
Mungkin ketika orang bicara soal tiga periode misalnya ya.
Pemilihan tidak secara langsung gitu.
Itu mungkin secara timing aja.
Kalau mungkin timingnya nanti.
2-3 tahun sebelum pilpres dilaksanakan.
Bisa saja sikap Jokowi juga akan berubah.
Tidak seperti Semarang yang sekarang.
Kan secara politik diskusi ini tidak mengasihkan bagi Pak Jokowi.
Pertama, elektabilitasnya dan popularitasnya kelihatan nggak tinggi gitu.
Di situasi sekarang kan.
Jadi ketika orang membicarakan itu.
Orang jadi apa namanya ya.
Sikap orang jadi negatif kan itu.
Yang kedua, ada anak dan menantunya yang mau ikut terlibat di dalam.
Satu di Solo, satu di Medan gitu.
Jadi orang melihat.
Oh, ini seperti watak yang memperlihatkan haus kekuasaan.
Seperti menampar saya gitu kan. Itu dia.
Tapi subtansinya sendiri Pak Jokowi nggak bicara.
Apakah beliau misalnya mengatakan.
Memang secara perspektifnya.
Bahwa pemilihan melalui MPR itu tidak patut.
Dalam negara yang demokratik misalnya begitu ya.
Atau tiga periode itu tidak pantas.
Beliau hanya mengatakan mengusulkan itu.
Tapi kita nggak tahu nanti.
Nah, apakah itu berarti menunjukkan dia
Beliau materinya nggak setuju.
Kita belum tahu tuh.
Belum sampai diskusi ke wilayah itu.
Saya sih melihat kemarahan itu.
Kemarahan yang bersifat situasional.
Bukan kemarahan yang bersifat prinsipil.
Tapi Anda melihat arah wacana amandemen ini.
Semakin tidak jelas tidak sih?
Atau justru sudah semakin mengerucut?
Pimpinan MPR tengah roadshow begitu ya.
Ketemu dengan sejumlah pihak-pihak.
Tapi kan kita belum tahu.
Arah amandemen ini mau ke mana?
Apakah sesuai dengan semangat awal?
Atau kemudian menjadi lebar ke mana mana?
Ya memang melebar ke mana mana.
Tapi melebar ke mana mana itu juga.
Bukan tanpa didesain.
Di beberapa tempat dari partai politik ini.
Ingin menunjukkan kepada pengusung utama.
Yang dalam hal ini kan kelihatan.
PDI Perjuangan yang terlalu ngotot.
Inisiatornya macam macam dan seterusnya itu.
Bahwa mereka belum tentu sejalan.
Dengan PDI Perjuangan dalam beberapa hal.
Oleh karena itulah mereka.
Seperti misalnya Nasdem mengatakan.
Kenapa harus berkutat pada soal.
Mengapa tidak kita bicarakan yang lain gitu.
Menurut saya sih itu taktik gitu.
Taktiknya bagaimana nih?
Taktik untuk membuat negosiasi dengan PDI Perjuangan.
Makin kuat juga.
Artinya Anda kalau maju begini.
Anda juga mesti begini dong.
Dengarkan ini macam macam.
Kan akhirnya kemudian seperti sekarang.
Jadi melebar itu tadi kan.
Boleh jadi itu juga bagian dari skenario.
Kami nggak setuju amandemen itu.
Jadi taktiknya adalah.
Idenya kita diamkan saja.
Tapi kita perluas saja.
Nah, dengan memperluasnya.
Orang semua ribut seperti yang sekarang.
Ya lebih baik kita hentikan dulu.
Karena semuanya ribut.
Kan kira-kira gitu.
Jadi bisa taktiknya begitu.
Jadi apa yang saya lihat sekarang ini.
Bisa tiga segmen gitu ya.
PDI yang kuat dengan isu gbhn gitu.
Tapi ada segmen yang lain ingin negosiasi dengan isu itu.
Mungkin untuk masukkan idenya gitu ya.
Tapi ada segmen yang lain justru ingin membatalkan rencana untuk amandemen itu.
Tapi tidak dengan melawan.
Tapi dengan membalutnya untuk mengubah segalanya.
Dengan ide yang lain.
Dengan ide yang lain.
Orang jadi ngeri juga kan.
Kalau sampai undang-undang dasar atau amandemen ini tanpa batas.
kan kira kira gitu
sehingga kemudian dapatkan juga ke presiden jokowi
Nah, akhirnya kepada Pak Presiden Jokowi dan seterusnya.
Mas Nyarwi, kacamata Anda bagaimana melihatnya?
Ada tambahan lain soal ini?
Ini memang agak agak berseberangan ya.
kemudian presiden dengan apa yang disampaikan oleh partai partai politik pendukungnya ya
Ya, saya kira begini.
Ada dua, kalau gelanggang politik atau arena politik.
Ada dua di dalam permainan.
Apa di dalam diskurs soal atau narasi soal amandemen ini.
Yang pertama kan kita tahu dari presiden sendiri.
Presiden kan punya ketegasan sikapnya.
Tadi sudah disampaikan.
Tetapi juga ada dimensi lain yang menurut saya.
Parlemen arena ya.
Arena politik yang ada di parlemen.
Kuasa di dalam proses amandemen itu kan ada di partai politik.
Dan partai politik yang punya kursi, punya anggota ada di parlemen.
Dan juga tentu nanti kalau misalnya MPR kan ada DPD.
Jadi proses politik ini kuncinya ada di parlemen dan juga partai politik.
Nah, karena itu menurut saya sikap ketegasan misalnya penolakan sekalipun dari presiden.
Itu tidak menjamin bahwa arah dari proses amandemen misalnya itu kemudian tidak membalik.
Misalnya contoh pemilihan presiden dari yang langsung menjadi tidak langsung misalnya.
Atau tentu saja juga misalnya contoh tadi.
Apakah itu bisa menjamin presiden tidak diperpanjang misalnya masa periodenya?
Karena begini, konten di dalam apa apa yang ditransaksikan dalam amandemen.
Dalam politik itu kan penuh dengan transaksi.
Dan demokrasi kita juga masih elitis ya.
Transaksi antara elit masih menjadi poin yang menentukan arah format politik di negeri ini.
Kalau yang ditransaksikan itu terkait dengan platform sistem politik demokrasi kita.
Saya kira ini juga membahayakan.
Karena kita tahu ya, semangat reformasi kita harus ingat.
Semangat reformasi itu amandemen ini kan 4 kali.
Kalau kita lihat semangatnya itu terasa di masing masing tahap sebenarnya.
Yang pertama itu jelas, membatasi masa periode kepemimpinan presiden.
Dan itu kan kita bicara semangat demokratisasi sebenarnya.
Dan kedua misalnya dia memasukkan unsur desentralisasi misalnya.
Artinya apa? Ada proses desentralisasi politik, tidak hanya sentralisme gitu.
Nah, sampai tahap tahap berikutnya soal HAM ya.
Tahap berikutnya ya soal kebebasan berpendapat.
tahap berikutnya ya soal kesehatan
Ini kan menunjukkan ada tahapan sistem politik yang kita bangun.
Sistem demokrasi yang kita buat.
Di mana sistem pemilu itu ditentukan arahnya.
Nah, memang mungkin yang dilupakan ketika amandemen itu dibuat.
Itu soal bagaimana haluan negara.
Nah, ini yang kemudian menjadi pintu masuk untuk mengamandemen ini dari sekarang.
Tapi harus hati hati menurut saya.
Tadi saya setuju dengan Bung Ray.
Kalau misalnya pintunya GBHN.
Ini kan kita ini sebenarnya kan sudah masuk kepada penguatan sistem presidensial.
Kalau menempatkan lagi
kalau menempatkan lagi mpp

MPR punya ya arah ya untuk mengevaluasi presiden dengan gbhn.
Dan seakan akan presiden tidak lagi setara dengan MPR.
Nah, ini kemudian menjadikan kita bukan lagi presidensial.
Sistem lagi secara kuat.
Tetapi justru terjadi pelemahan dan.
Implikasi di ini harus kita pertimbangkan.
Selain sistem pemilu yang sering diperdebatkan juga di situ.
Kalau begitu, Bang Rey.
Dari yang Anda lihat.
Wacana amandemen ini sebetulnya?
Apa bentuknya?
Apakah kemudian GBHN saja?
Kira bertahap.
Ini dibutuhkan atau tidak sih sebenarnya oleh negara kita?
Kalau saya tentu saya mengatakan tidak dibutuhkan.
Tapi kan partai politik memikirkan hal yang lain.
Khususnya menurut saya partai partai dengan dominasi suara yang terbesar.
Karena ini juga saya pikir 20-30 tahun kemarin agak stabil.
misalnya kalau lihat pdi perjuangan itu satu dua satu dua
Nggak akan mungkin turun ke tiga dulu gitu.
Satu sampai 20 tahun ke depan.
Gerindra sama Golkar juga akan begitu.
Bersaing di 2 dan 3, 2 dan 3 dan seterusnya gitu.
Sementara yang satunya juga bisa berpindah macam macam gitu.
Jadi kalau dilihat dari ini.
Mereka ingin dong oligarki ini makin kuat.
Dan mekanisme oligarki yang paling kuat itu adalah melalui MPR.
Karena mereka sudah bisa kongko semua dengan kawan kawan.
Nah, satu segi.
Kalaupun nanti calon presiden mereka.
Bukanlah orang yang diusung oleh mereka.
Tapi kalau mereka pemilik suara terbesar.
Kan mereka tetap bisa kontrol itu presiden.
Artinya apa gitu?
Artinya boleh jadi.
Ini udah dibaca mungkin ke depan.
Bisa saja partainya.
Calon presiden bukan dari saya.
Bukan dari si B.
Bukan dari C gitu.
Tapi karena penyumbang terbesar suara.
Terhadap kemenangannya adalah partai kita.
Bahwa presiden ini akan tetap sangat tergantung pada suara kita.
Pada partai kita.
Inilah menurut saya yang dibaca.
Oleh karena itulah buat GBHN nya.
Meskipun ya yang unik itu pilihannya secara langsung.
Bisa menjelaskan.
Nggak nyambung ya?
Presidennya dipilih secara langsung.
Tapi presiden bekerja atas dasar amanah GBHN.
Kan kira-kira yang dibuat oleh MPR.
Nah, oleh karena itulah.
Anda bilang bertahap tadi ya?
Itu makanya sekarang GBHN-nya dulu deh.
Pemilihan presidennya tetap langsung.
Supaya masyarakat tidak marah.
Nanti ujung-ujungnya ke sana ya.
Tapi mungkin pemilu berikutnya akan dibuat mekanisme lain.
Mekanisme lain itu adalah pemilihan melalui MPR itu.
Gbhn dibuat.
Presidennya dipilih oleh rakyat gitu loh pak.
Rakyat juga jadi malas.
Taat dan patuhnya pada MPR.
Bukan pada rakyat.
Kan kira-kira gitu.
Isu amandemen ini masih bergerak di isu isu elitis.
Politik yang ada di.
Tidak masuk ke isu isu yang substantif.
Contoh misalnya ya.
Kita tahu di undang undang kita kan sudah mengatur sistem ekonomi ya.
Yang sebenarnya amandemen terakhir itu kan mengakomodasi antara hal yang sifatnya sistem yang kapitalis.
Dengan juga model kerakyatan.
Isu itu nggak naik.
Terus kemudian sistem jaminan sosial.
Termasuk kebebasan apa?
Ekspresi kebebasan berpendapat di muka publik.
Yang itu menjadi bagian indikator demokrasi.
Isu ini tidak menjadi diskursus ya.
Nah saya bahwa banyak isu-isu.
Karena itu tadi.
Kan kepentingan amandemen ini dalam kerangka.
Memperkuat oligarki itu.
Termasuk Tidak masuk ke
Termasuk isu sekitar pengelolaan sumber daya alam.
Yang kita tahu ya.
Nah, ini juga kesenjangan ekonomi ya.
Ini mestinya kalau misalnya amandemen.
Isu yang populis ini.
Yang dirasakan banyak masyarakat.
Itu juga mestinya lebih didorong juga.
Jangan hanya isu isu yang sifatnya elitis seperti ini.
Karena kepentingannya adalah memperkuat oligarki.
Partai partai besar ini merasa bahwa siapa pun presidennya harus tunduk kepada mereka.
Melalui cara bahwa alat ukur presiden itu sukses gak sukses.
Adalah gbhn yang dibuat oleh partai partai besar.
Jadi siapa pun presidennya harus takut kepada partai partai besar ini.
Meskipun tidak lahir dari mereka.
Siapa aja boleh mengusulkan presiden.
Tapi di ujungnya nanti tetap ke kita. Gitu.
Ini itu yang saya sebutkan tadi gitu.
Pakailah bahasa GBHN macam macam.
Sebab unik juga nih.
PDI Perjuangan misalnya ya.
Mereka mengusulkan GBHN.
Karena mereka menganggap bahwa fokus dari pembangunan kita nggak jelas.
Lah berarti Anda kritik Jokowi.
Jadi 5 tahun Jokowi.
Kemarin begitu ya.
Itu nggak ada fokusnya.
Sehingga Anda membutuhkan GBHN untuk mengukur dia.
Presiden Jokowi juga dikritik.
Bang Rey dan juga Mas Nyarwi.
Soal kemudian ada menantu dan juga putranya yang bakal maju di dalam pilkada.
Nah, ini bagaimana ini juga menjadi.
Topik perbincangan yang cukup hangat.
Karena dikabarkan ini adalah membangun dinasti politik.
Aji mumpung dan sebagainya.
Fair nggak sih kalau kemudian itu ditangkap oleh publik?
Karena kan sebetulnya balik lagi dalam.
Alam demokrasi kan siapa pun boleh.
Maju begitu kan dalam kontestasi pilkada.
Kita bahas nanti ya Bang Rey dan juga Pak Nyarwi soal itu.
kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.